Gunung Anak Krakatau yang berada di perairan Selat Sunda kembali meletus dan melontarkan abu vulkanis pekat setinggi 1000 meter dari puncak.
Terpantau terjadi dua kali gempa dengan amplitudo 20 hingga 30 mm dan lama gempa 20 sampai 35 detik serta satu kali gempa harmonik dengan amplitudo 22 mm dan lama gempa 45 detik.
Berdasarkan pengamatan visual CCTV, Gunung Anak Krakatau yang berlokasi di perairan Selat Sunda terpantau meletus dan menyemburkan abu vulkanis berwarna kelabu ke udara dengan ketinggian kolom abu mencapai 1.000 meter dari puncak.
Erupsi ini diketahui terjadi pada Rabu kemarin sekitar pukul 11 siang sampai sore menjelang maghrib dengan abu letusan yang masih terus keluar dari kawah gunung.
Data Kementerian ESDM, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi mencatat, selain mengeluarkan abu vulkanis yang pekat, terjadi dua kali gempa.
Embusan dengan amplitudo 20-30 mm dan lama gempa 20-35 detik, serta satu kali gempa harmonik dengan amplitudo 22 mm dan lama gempa 45 detik.